Geliat usaha mikro, kecil, dan menengah UMKM di Kabupaten Blitar tumbuh pesat.
Dari ekonomi kecil inilah ribuan keluarga menggantungkan hidup untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Satu di antaranya ialah usaha keripik pisang yang cukup merajai pasar nasional.
Perkembangan usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM di Kabupaten Blitar terasa sangat dinamis.
Masyarakat semakin kreatif untuk mengolah hasil bumi menjadi aneka olahan, termasuk jajanan.
Tidak dapat dipungkiri, kondisi ini mampu menaikkan taraf hidup mereka.
Satu di antaranya adalah pengolah keripik pisang di Desa Gogodeso, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar.
Berawal dari coba-coba, kini telah berhasil menjadi salah satu usaha rumahan yang mampu menyerap sekitar 50 tenaga kerja.
Selama 8 tahun, usaha yang dirintis dari nol ini.
Telah menembus pasar nasional.
produk keripik pisang dengan berbagai rasa ini laris manis dan menjadi langganan masyarakat untuk jadi oleh oleh khas blitar
Produk keripik pisang dengan berbagai rasa ini laris manis dan menjadi langganan masyarakat untuk jadi oleh-oleh khas Blitar.
Yang paling disuka keripik pisang rasa durian, ada rasa coklat, dan rasa kopi.
Melihat perkembangan UMKM yang semakin pesat, Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Blitar berharap agar pemerintah Kabupaten Blitar memberikan kesempatan luas bagi pelaku UMKM untuk memamerkan hingga memfasilitasi penjualannya.
UMKM kini menjadi andalan agar taraf kehidupan ekonomi masyarakat Kabupaten.
Blitar semakin terangkat.
Semakin kreatif masyarakat Kabupaten Blitar mengolah hasil bumi, maka semakin meningkat pula kehidupan masyarakatnya.